Ingat, peraturan di dalam rangkaian kereta selama pandemi.
Sehingga perlu ada pendampingan khusus pada anak untuk mereka dapat memfasilitasi emosinya.